Rabu pagi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto bersama Panglima TNI dan tiga kepala staf angkatan melakukan rapat dengar pendapat dengan Komisi 1 DPR RI.
Agenda yang dibahas antara lain adalah masalah anggaran pertahanan.
Rapat yang dimulai sekitar pukul 10 pagi tadi berlangsung secara tertutup karena terkait dengan rencana anggaran dan pembelian alutsista.
Dalam beberapa hari terakhir ini Kementerian Pertahanan menjadi sorotan karena beredarnya rancangan Perpres Alpalhankam.
Dalam dokumen itu disebutkan Kemenhan mengajukan pinjaman luar negeri untuk pembelian alutsista senilai lebih dari 124 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 1.750 triliun rupiah. Kita.
Kita akan rencana ke depan, tentunya akan ada tanya jawab dan sebagainya.
Kita akan berusaha menjelaskan yang segamblang.

Menteri Pertahanan Prabowo.
Subianto sudah.

Satu dengan Menhan Prabowo dan.
Apakah Anda dapat bocoran apakah Menteri Pertahanan menjawab soal polemik anggaran pertahanan 1.750 triliun dan pendirian PT Teknologi Militer Indonesia?
Sejauh ini Rifana, kami masih belum istilahnya nguping begitu atau mencari tahu apa yang dibahas sejauh ini oleh Komisi 1 DPR RI bersama Kementerian Pertahanan.
Baik oleh menteri.
Pertahanan sendiri Prabowo Subianto, kemudian juga ada Wakil Menteri Pertahanan, ada juga Kepala Staf TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan juga Panglima TNI seperti itu.
Namun yang pasti di dalam saat ini pertemuan masih berlangsung tertutup dan cukup alot sepertinya pembicaraannya karena memang sejak pagi hingga saat ini rapat tersebut masih tetap terus berlangsung.
Di mana yang menjadi pokok pembicaraan adalah anggaran daripada Kementerian Pertahanan yang sudah disebutkan tadi cukup fantastis seperti itu.
Nah, berbicara soal anggaran ini memang Rifana,
Dari Komisi 1 DPR RI juga sudah memanggil ataupun juga mengundang Menteri Pertahanan Prabowo Subianto untuk melakukan rapat dengar pendapat ataupun juga rapat kerja bersama Komisi 1 untuk meluruskan.
Karena beberapa waktu yang lalu memang sudah beredar atau terlanjur bocor draft daripada Perpres tersebut.
Di mana menurut juru bicara Kemenhan Dahnil Anzar Simanjuntak bahwa pinjaman ini semestinya berbunga rendah katanya, kemudian cicilannya juga ringan dan dalam jangka waktu panjang.
Sehingga tidak membebani negara lewat APBN.
Seperti itu, sehingga hutang ini nantinya rencananya akan dibayar selama 25 tahun ke depan.
Kemudian juga pinjaman ini akan dikelola selama 2020 sampai dengan 2024 seperti itu.
Dan menurut Kementerian Pertahanan sendiri, pinjaman luar negeri ini merupakan salah satu bentuk daripada modernisasi pengadaan alutsista ataupun juga modernisasi daripada pertahanan keamanan sendiri.
Lewat pembiayaan alternatif di samping daripada APBN cukup lumrah sepertinya.
Pemerintah ataupun juga kementerian melakukan utang-utang seperti ini, dan menurut Daniel ini juga yang dilakukan oleh kementerian-kementerian yang lain seperti itu, Rifana.
Dan seperti diketahui beberapa waktu yang lalu juga Wakil Menteri Pertahanan Muhammad Herindra menampik daripada bocornya draft Perpres tentang anggaran ini.
Kalau misalnya kita
Melihat beberapa waktu yang lalu beredarnya draft Perpres tersebut, Rifana, dengan jenjang waktu antara 2020 sampai 2024 itu juga mengundang polemik ataupun juga kritisi dari sejumlah pihak, terutama dari pakar ekonomi.
Terutama dari ekonom Universitas Indonesia Nina Sapti Triaswati yang mengatakan bahwa jumlah ataupun juga utang daripada Kementerian Pertahanan ini cukup fantastis jumlahnya.
Dan juga di masa pandemi seperti ini harusnya negara ataupun juga pemerintah tidak melakukan pinjaman utang luar negeri.
Karena saat ini di masa pandemi utang negara membengkak karena penanganan COVID-19 dan juga pembangunan infrastruktur.
Dan juga ahli ekonomi juga mencatat bahwa sejauh ini Kementerian Keuangan juga telah membuat draft ataupun juga catatan utang pemerintah yang sejauh ini telah menembus 6.445,07 triliun rupiah per Maret 2022.
Dan jumlahnya juga melonjak sekitar 1.253 triliun rupiah dibanding periode yang sama pada tahun yang lalu.
Sehingga pakar ekonomi juga berharap dan juga menilai.
Agar pemerintah ataupun juga Kementerian Pertahanan ini melakukan pengadaan alutsista ini secara bertahap.
Karena utang yang cukup besar ini akan membebani negara, terutama generasi muda yang akan membayar utang-utang ini di masa yang akan datang, Rifana.
Jadi sejauh ini memang terjadi pembicaraan cukup alot di dalam.
Kementerian Pertahanan masih mendengarkan pemaparan daripada Menteri Pertahanan sendiri Prabowo Subianto yang memang kurang lebih selama satu tahun ini sudah diundang berulang kali oleh Komisi 1, tapi Prabowo Subianto sering sekali absen dengan alasan sering mengikuti.
Update nanti lagi kepada Anda, koresponden CNN Indonesia Arman Helmi, apa jawaban dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali Arman.